Akan Panglima TNI, Jenderal TNI Gatot Nurmantyo masuk ke Amerika Serikat ternyata bukan hal baru.
Tercatat ada sejumlah jenderal yang pernah ditolak atau masuk ke dalam daftar hitam negeri Paman Sam itu.
Di tahun 2014 misalnya, kasus penolakan sejumlah jenderal oleh Amerika Serikat sempat mencuat.
Terutama terkait dengan larangan bagi pelanggar hak asasi manusia atau HAM dari kalangan elit militer.
Leahy Law yang diterapkan oleh Amerika Serikat pada saat itu masih berlaku untuk seluruh negara di dunia termasuk Indonesia.
Leahy Law merupakan aturan yang menyatakan orang-orang yang terduga sebagai pelanggar HAM tidak diizinkan dapat visa dan juga masuk ke Amerika Serikat.
Dan aturan ini pertama kali digagas oleh Senator Patrick Leahy de Vermont pada tahun 19.
Namun menariknya, Jenderal TNI Gatot Nurmantyo ternyata sudah mengantongi visa untuk bisa menginjakkan kaki di Amerika.
Berdasarkan data tim Litbang CNN Indonesia, berikut ini beberapa nama-nama petinggi TNI yang pernah ditolak masuk ke Amerika Serikat.
Ya, berdasarkan data tim Litbang CNN Indonesia, berikut beberapa nama petinggi TNI yang pernah ditolak masuk ke Amerika Serikat.
Seperti Prabowo Subianto.
Kemudian ada nama Pramono Edi Wibowo.
Yang pada saat itu dilarang masuk pada tahun 2000.
Permohonan visa Pramono ditolak oleh Kedutaan Amerika Serikat.
Selanjutnya ada Safri Samsudin.
yang juga ditolak masuk pada tahun dua ribu sembilan karena diduga keterkaitan dirinya pada pelanggaran ham di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
yang juga ditolak masuk pada tahun dua ribu sembilan karena diduga keterkaitan dirinya pada pelanggaran ham di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Dan selanjutnya ada Wiranto pada tahun 2000.
Di mana Wiranto juga dituduh terlibat kejahatan perang dan juga oleh pengadilan PBB pada waktu itu.